Kampanye Pilkada DKI Jakarta sudah dimulai dan saatnya Anda warga Jakarta untuk mengenal lebih dekat.
Bagaimana karakter dan juga visi dan misi kepemimpinan para calon pemimpin Jakarta tahun 2017 hingga 2000.
Bagi Anda yang mungkin sudah mengenal tapi mungkin belum lebih jauh mengenal calon wakil gubernur nomor urut 1 ini.
Saya akan ajak Anda untuk mengenal lebih dalam lagi seorang Sylviana Murni.
Ibu Silviana, terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kabar baik ya Bu ya?
Alhamdulillah setelah dapat nomor satu apalagi.
Semangat, semangat terus.
Apalagi setelah dapat nomor urut 1 ya.
Yes. Mudah-mudahan the best one.
Mudah-mudahan. Artinya apa tuh Bu nomor urut?
Ya, kalau kita memaknai setiap angka itu sah-sah saja.
Orang kadang-kadang mengartikan ini sebagai sebuah ya hal makna tertentu gitu.
Tapi kalau menurut kami sih berdua Mas Agus ini semua angka sama.
Tapi kita bersyukur kita dimotivasi oleh angka juga.
Artinya bahwa ini nomor satu loh gitu. Anda harus menjadi nomor satu.
Harus menjadi yang terbaik, harus numero uno gitu.
Membuat kami bersemangat.
Baik, frekuensinya sudah sama begitu ya.
Tapi mungkin belum terlambat, Bu, untuk kita semua sebenarnya ingin tahu.
Bagaimana sih prosesnya sehingga seorang Silviana Murni ini akhirnya menjadi pendamping Agus Harimurti Yudhoyono?
Ya, ini memang juga di luar dugaan saya ya.
Saya berpikir bahwa saya ini kan menjalani hidup ini seperti air mengalir gitu ya terus.
Tapi memang saya juga sudah mendengar bahwa ada orang-orang yang memperhatikan saya gitu.
Terus kemudian ada yang juga ingin mengajak kita bersama.
Ajak bersama, artinya melamar gitu tanda petik ya.
Saya kalau mendengar sesuatu ada.
Yang ngelamar banyak nih ya ternyata.
Tapi ya saya syukuri aja, mungkin ini adalah perjalanan hidup saya ya.
Terus saya bilang sama suami saya, "Pap, kayaknya mama nih denger-denger gini-gini deh gitu.
Ya udah istikharah aja, saya udah istikharah.
Memang itu selalu langkah saya yang selalu jalani.
Saya sholat, saya minta sama Allah.
Ya Allah, berikan aku yang terbaik gitu.
Sampai hari ini aku masih istiqomah.
Aku takut langkahku ini salah dan tidak dilindungi oleh Allah.
Dalam arti kita, aku minta petunjuk terus.
Tapi aku sebagai manusia aku menjalani yang terbaik, terbaik, terbaik.
Nah terus ya tiba-tiba aku dihadapkan pada satu permintaan.
Untuk mendampingi Mas Agus.
Mendampingi seorang yang luar biasa gitu.
Tapi batinku yang paling dalam juga bertanya.
Kenapa mesti Mas Agus gitu?
Seorang yang karir militer itu bagus banget gitu.
Bayangin hampir semua the best one loh dia.
Di Taruna Nusantara nomor 1.
Di Akmil yang nomor satu.
Dapat bintang Adimakaya.
Basah.
Kan luar biasa gitu.
Kenapa harus melepaskan dunia ketentaraannya, militernya gitu?
Sempat bertanya itu?
Artinya ada keraguan ya.
Silvi ya? Bukan ragu.
Kok aku
Saran gitu ya? Bukan.
Aku mendapat sesuatu yang lebih besar dari yang kuduga gitu.
Hanya aku tidak berpikir seorang Mas Agus gitu ya.
Kok ternyata seorang yang luar biasa.
Ini yang aku harus dampingin gitu ya.
Terus ya ternyata dia bilang ini adalah sebuah pilihan dalam hidup.
Ini ada kesempatan.
Dan saya tidak dipaksa.
Saya tidak ada tekanan.
Dan setelah saya melakukan satu istikharah.
Dan saya akhirnya harus meninggalkan itu.
Saya harus memilih yang ini.
Ini kan sesuatu banget buat saya.
Jadi bertemunya pada saat mau dideklarasikan begitu?
Jadi malam itu saya dipanggil dengan empat partai pengusung.
Terus kemudian saya ditanya.
Apakah Bu Sylvie bersedia gitu.
Setelah saya ngomong panjang.
Bahwa saya memang 31 tahun saya mengabdi.
Terus kemudian dengan mendampingi 7 gubernur.
Kemudian saya mengikuti gubernur.
Saya mendapat amanah.
Para gubernur ini saya mendapat amanah 11 kali jabatan.
Terus saya mengatakan pada Priscila.
Dengan bismillah saya bersedia untuk mendampingi.
Cuma ada satu pertanyaan.
Kenapa mesti Mas Agus yang aku lihat?
Kok bagus sekali ini orang.
Langsung di riset gitu ya, Bu ya.
Luar biasa ya.
Ternyata ya dia bilang ini ada pilihan.
Artinya dia meninggalkan sesuatu kan.
Kalau misalnya dia jadi tentara.
dengan pangkat pangkat dan nasib banyak
Itu kan artinya pribadinya.
Tapi dia melakukan itu untuk kepentingan masyarakat.
Itu panggilan yang luar biasa.
Untuk menata kota Jakarta.
Ya, tentu saja saya sangat bersedia untuk mendampingi beliau.
Apalagi ini Jakarta.
Aduh, ini benar-benar kesempatan yang luar biasa.
Buat saya pribadi dan juga untuk Mas Agus.
Sebelum kita bergerak lebih jauh.
Mengenai bagaimana kemudian nanti.
Antara dua pihak yang berbeda nih.
Aku bukan politisi.
aku pelayan masyarakat
Masyarakat. DPRD.
Perjalanan menuju anggota DPRD juga.
Dalam kaitannya aku melayani masyarakat.
Ingin menjadi pelayan masyarakat.
Aku suka sekali melayani.
Dan aku emang involved banget di dunia pendidikan.
Ketika aku kepala dinas kependudukan pun.
Juga aku involve banget dengan dunia kependudukan.
Dan aku memang kalau dikasih tugas tuh.
Kayaknya aku langsung.
Gitu ya. Masuk banget gitu aku tuh ya.
Ya, termasuk ketika aku menjadi.
Ya jujur ya.
Aku bersyukur benar ya.
Terus kemudian 7 gubernur.
Dan 11 jabatan.
Aku selalu menjadi yang pertama.
Jadi wanita pertama menduduki jabatan ini.
Ini kan sebuah tantangan buat aku.
Sekaligus juga ingin membuktikan bahwa seorang perempuan.
Bukan hanya bekerja di wilayah privat saja.
Tapi juga di wilayah publik.
Bukan di wilayah domestik saya.
Tapi di wilayah publik.
Nah, mampu nggak kita?
Anak tetap terjamin pendidikan.
Suami tetap terlayani.
Tapi aku sebagai milik masyarakat.
Untungnya aku punya suami dan anak-anak.
Aduh, luar biasa benar ya.
Allah mengirimkan seorang malaikat.
Dia sangat support banget aku.
sangat mendukung diri
Bahkan dia punya target.
Mama kalau bekerja itu.
Tunjukkan bahwa mama profesional.
Jangan pikirin duit.
Dia. Duit itu urusan saya.
Sebagai kepala rumah tangga.
Sekolah sampai selesai.
Supaya betul-betul kalau kita berpendidikan.
Kita mampu cepat menyerap.
Kita mampu mengaplikasikan.
Dan kalau menduduki jabatan tertentu.
Memang mama mumpuni.
Yang ibaratnya hanya embel-embel saja gitu.
Kalau kemudian nanti.
Agus dan Silvi.
Yang kemudian memimpin DKI Jakarta.
Pembagian tugasnya akan seperti itu.
Seperti yang tadi Ibu Silvi katakan.
Jika gubernur berhalangan.
Atau nanti akan seperti
Model Pak Ahok sama Pak Jokowi.
Jelas gitu ya.
Pak Jokowi blusukan.
Pak Ahok yang berada di kantor.
Nah, gambarannya seperti apa sih, Bu Siti?
Kalau aku gini.
Kan semuanya ada aturannya.
Gubernur ini bertugas sebagai apa?
Menyelenggarakan pemerintahan di daerah.
Kemudian wakil gubernur adalah.
Mewakili apabila gubernur berhalangan.
Dalam menyelenggarakan pemerintahan di daerah.
Atau dia bersama-sama dengan gubernur.
Melakukan penyelenggaraan pemerintahan di daerah.
Soal pembagian tugas kita saling melengkapi.
Bisa jadi sewaktu-waktu.
Pak Agusnya yang berada di lapangan.
Aku yang internal.
Karena mungkin aku lebih dekat.
Lebih lama dekat dengan teman-teman.
Bagaimana cara mengemasnya.
Bagaimana menata secara birokrasi.
Tapi bisa jadi suatu waktu.
Karena beliau juga punya pengalaman.
Anak buahnya jadi disiplin.
Mungkin dia berada di dalam.
Aku yang blusukan.
Karena aku juga dulu kan.
Hari-harian 24 jam.
Aku ada di lapangan.
Aku betul-betul dekat dengan masyarakat.
jadi masih cair
Sebetulnya menyamakan frekuensi.
Dari seorang Bu Sylvi.
Dengan seseorang yang.
Mungkin ada kesamaan.
Karena kalau birokrat.
Biasanya kan memang.
Kurang lebih hampir sama.
Apakah kemudian ada tantangan-tantangan?
Yang memang harus disiasati.
Pasangan Agus Silvi.
Yang pasti kalau aku lihat.
Mas Agus ini.
Pembelajar yang cepat.
Dan beliau ini punya
Yang luar biasa.
Kemudian di satu sisi.
Yang luar biasa.
Jadi otak kanan.
Itu yang saya kagum betul.
Dengan usia 38 tahun.
Mengendalikan dirinya dengan baik.
Bibit bebet bobotnya kali ya.
Kalau bicara juga terstruktur.
Kemarin sempat menangis kok, Bu.
Pada saat pendeklarasian.
Sudah bicara hati.
lima belas tahun berada di tentara
Kemudian harus melepaskan.
Itu juga kan.
Udah bicara hati.
kalau enggak nangis
Kok enteng bener sih?
Keluar langsung biasa saja.
Harus punya kedalaman dengan.
Sesuatu banget menurut saya.
Gambaran begitu ya?
Bagaimana dengan usia?
Yang agak terpaut.
Lumayan ya, Bu.
Kemudian menjadi masalah?
Karena aku lihat Mas Agus ini betul-betul pembelajar yang cepat.
Jadi dia tahu.
Kapan dia mesti.
Bergaya anak muda.
Kapan dia juga.
Berdialog dengan saya.
Sebagai seorang yang.
Kelihatan bahwa di
Sebagai policy makernya gitu ya.
Aku memberi masukan-masukan.
Kelihatan sekali gitu.
Dan Bu Sylvie tampaknya
Memang orang yang sangat mudah.
Untuk beradaptasi ya, Bu.
Ya kayak gitu deh.
Jadi aku emang.
Saya cepat memaafkan gitu. Jadi umpamanya ada orang.
Oh, dia begini karena dia tidak tahu.
Maafkan gitu aja.
Jadi aku tuh cepet cair.
Aku cepat ngeblend.
Punya modal besar sebetulnya.
Selama 30 tahun.
Memiliki pasangan yang
Sudah banyak titelnya.
Banyak anugerah gitu ya.
Mas Agus juga.
Lawannya juga tidak main-main, Bu.
Ada petahana.
Kemudian ada ini.
Cukup terbilang sukses.
kalau tidak nomor dua
Tuhan sudah menempatkan.
Pertama saya yakin itu.
Saya siap menghadapi.
Ada di depan.
Saya latih betul.
Saya harus menghargai setiap orang.
Petahana dengan pendampingnya.
Yang saya kenal.
Betul 5 tahun.
Saya tahu betul.
Saya juga tahu lewat media.
Saya juga lihat dari gesturnya.
Saya lihat dari ini.
Saya cepat mempelajari.
Saya menghargai mereka semua.
Tapi saya berpikir.
Saya juga punya strategi khusus.
Niat hati yang tulus.
Artinya memang saya betul.
Saya ingin melayani masyarakat dengan hati.
Saya orang Betawi asli.
Ini kesempatan saya untuk mengabdi.
Karena itu saya bertekad begini,
Kewajiban saya untuk mewakafkan diri saya.
Melayani masyarakat Jakarta dengan baik.
Ini yang saya selalu niatkan dalam diri saya.
Sehingga tidak ada interest lain.
Kecuali saya ingin benar-benar melayani masyarakat.
Saya mewakafkan diri.
Insya Allah Allah mengabulkan doa saya.
Masyarakat menjadi saksi.
Mudah-mudahan saya bisa menata Jakarta dengan baik.
Bersama-sama dengan Mas Agus.
Apa saja sebetulnya program-program secara konkret?
Yang nanti akan dijual oleh pasangan Agus dan Silvi ini.
Sering sudah saya sampaikan.
Karena ini sudah pilkada.
Visi misinya sudah ada.
Yang paling dekat bukan itu sebenarnya.
Kita kalau jadi pemimpin.
Kita berada.
Ada di tengah-tengah masyarakat.
Dibutuhkan atau tidak dibutuhkan.
Kita bersama masyarakat.
Saya yakin betul.
Solusi akan segera kita dapat.
Ketika kita tahu betul.
Ketika mereka keinginannya yang ada di depan.
Ini bukan kebutuhan yang primer loh.
Jadi bisa loh ini tidak menjadi prioritas lebih dulu.
Dan kalau kita bersama-sama.
Memelihara hubungan itu dengan baik.
Saya 31 tahun.
Hampir nyaris tidak ada di media.
Tapi saya tahu.
Buat saya yang saya lakukan apa?
Dan orang merasakan.
Kalau saya tanya satu persatu.
Terus para masyarakat Tionghoa yang saya kemudian.
Membuat akte catatan sipil dengan begitu cepat.
Itu pertama kali di zaman saya.
Terus ada kecepatan-kecepatan.
saya bikin kehumasan
Menjadi program IKTP selanjutnya.
Itu saya tahu.
Bahwa mereka tahu.
Itu cikal bakalnya adalah.
Ide saya yang dibantu oleh kerja tim yang luar biasa.
Artinya mereka tahu.
Mereka sadar betul bahwa saya.
Memang berada dengan mereka.
Nggak perlu kan pencitraan.
Tuhan juga nggak mencatat itu lewat pencitraan kan.
Tuhan mencatat apa yang kita lakukan. Nah,
Saya bisa menata ini.
Kalau saya dekat dengan masyarakat.
Bu,
saya masih seseorang yang fatal
30 tahun Ibu bersentuhan langsung dengan masyarakat.
Sebetulnya saya yakin.
Pasti banyak yang mengeluh.
Banyak kebutuhan masyarakat Jakarta.
Tapi sebetulnya kalau di kacamatanya Silviana Murni,
Apa sih yang paling urgent?
Apa sih yang paling harus segera diatasi?
Misalkan nanti.
Ibu dan Mas Agus yang akan memimpin DKI Jakarta ini.
Prioritasnya apa dulu?
Begini, begini, saya ingin menjelaskan begini.
Bahwa sesungguhnya Jakarta ini.
Ini diakui juga oleh Bapak Presiden kita Pak Jokowi.
Bahwa Jakarta ini udah idle.
Kita punya master plan yang luar biasa.
Dengan urban planningnya yang luar biasa.
Kemudian saya melihat lagi bahwa kita punya step by step.
Ingat loh, membangun Jakarta ini bukan dari segi fisik saja.
Bukan dari segi infrastruktur saja.
Tetapi ada yang namanya RUPSB.
Rencana Umum Pembangunan Sosial Budaya.
Jadi membangun infrastruktur dengan sosial budaya ini.
Jadi fisik harus diisi dengan hal-hal yang sifatnya non fisik.
Itu harus bersamaan.
Kalau ditinggalkan akhirnya nggak ada karakter.
Nggak ada karakter building.
Kita nggak peduli lagi dengan pendidikan.
Kita nggak peduli lagi dengan bagaimana sosial budaya itu.
Dan kemarin ini memang agak ditinggalkan.
Terakhir memang menjabat sebagai deputi bagian budaya dan pariwisata.
Tapi tidak beriringan.
Bukan dia tidak prioritas.
Tetapi kadang dia tidak berjalan bersama-sama.
Kita boleh membangun fisik.
Tapi jangan lupa kita juga membangun sungai.
Kita bikin eco apa agriculture wisata misalnya.
Kita punya environmental atau green building.
Tetapi juga kita minta bahwa.
Masyarakatnya ikut membudayakan bagaimana.
Supaya menanam ini menjadi bagian.
Penghijauan ini menjadi bagian.
Bukan karena pemaksaan.
Bukan karena diberi bibit baru dia nanam.
Pengalaman yang Bu Sylvi miliki.
Sudah banyak sebetulnya strategi-strategi yang akan dijalankan.
Di saat nanti kemudian menjadi kepala pemerintahan DKI Jakarta.
Utamanya saya ingin tanya masalah banjir dan kemacetan.
Yang ini kemudian menjadi momok oleh warga Jakarta.
Bu Sylvie punya solusi apa?
Ini jujur bukan hanya tanggung jawab pemerintah daerah saja.
Tapi juga menjadi tanggung jawab pemerintah pusat.
Dan juga swasta serta masyarakat.
Artinya kita bersama-sama.
Saya yakin persoalan macet ini, persoalan maaf banjir ini akan terselesaikan.
Apabila satu, kita mengundang akademisi.
Sudah ada itu konsep-konsep akademisi.
Yang sudah ada.
Tinggal kita melaksanakannya.
Pasti kita punya step-stepnya.
Memang tidak langsung.
Karena kan masalah banjir sudah dialami bertahun-tahun.
Tentunya masyarakat pinginnya cepat dong.
Pengennya cepat, betul.
Saya tahu itu pengennya cepat.
Tapi ini kan juga kita perlu bersama-sama mempercepat itu.
Nggak bisa sendirian pemerintah daerah.
Nggak bisa, oh cuman Mas Agus sama Mpok Silvi nanti ngerjain.
Dan saya yakin pemerintah pusat Pak Jokowi dengan jajarannya juga sangat concern dengan itu.
Ya kita bersama-sama menyelesaikan itu.
Dan saya yakin kami, artinya pemerintah pusat dan pemerintah daerah,
Sudah punya program untuk mengatasi masalah banjir ini dengan sebaik-baiknya.
Jangan sok tahu deh saya datang ngobrol.
Oh, saya mau bikin ini bukan.
Ini semuanya sudah tertata dengan baik.
Saya nggak mau beriming-iming.
Wah, nanti Bu Sylvie sama Mas Agus datang.
Kemudian konsep begini.
Memang seperti membalikan.
Ini sudah ada konsepnya.
Tinggal kita menjalankan ini dengan baik.
Itu yang penting.
Dan kita dekat dengan masyarakat.
Oke, ini banjir belum selesai.
Yuk kita solusi bagian.
Jangan buang sampah sembarangan.
Bagaimana membuat embung-embungnya.
Bagaimana ada lahan yang terbengkalai.
Kemudian kita manfaatkan bisa menjadi sumur resapan.
Setiap pembangunan ikutin dengan peraturan daerahnya.
Harus dibuat lubang biopori harus.
Ini secara simultan harus jalan bareng semuanya.
Nggak bisa sumur resapan dulu.
Nanti bioporinya belakangan.
Kemudian embungnya belakangan nggak bisa.
Ada kesempatan jalan.
ada kesempatan jalan
Jadi semua mempercepat ini semuanya.
Pemerintah pusat concern.
Pemerintah daerah menjalankan.
Hinterland kita membantu.
Swasta ikut membantu.
Kalau macet gimana, Bu?
Macet pun demikian.
Jangan sok-sokan dong.
Pengen pakai mobil sendiri terus.
Tapi pemerintah ngopeni dong.
Transportasi massalnya sudah ada cukup belum?
Sudah cukup belum, Bu?
Ya belum lah.
Sudah aman belum?
Bagaimana dengan perempuan-perempuan?
Apakah dia perempuan ini terganggu nggak?
kalau dia bareng bareng
Apakah kita perlu bus yang
Untuk hanya khusus perempuan.
Apakah terlalu mengada-ada bikin?
Untuk perempuan misalnya seperti itu.
Yuk kita bahas bersama-sama.
Ini kan sudah ada konsepnya.
Bagaimana sistem transportasi massal di DKI Jakarta.
Aku sih nggak mau sok-sokan.
Wah, kita bikin sesuatu yang baru.
Capek loh para pendahulu kita.
Capek loh para akademisi kita.
Udah membuat dengan analisis yang begitu panjang.
Analisis yang begitu cermat.
Kita tinggal jalanin.
Tapi step-stepnya ini harus.
Tidak boleh ada kepentingan-kepentingan.
Sifatnya untuk kantong sendiri.
Untuk kepentingan pengusaha.
Untuk kepentingan politik.
Untuk kepentingan pencitraan.
Nggak boleh, ikutin aja step by stepnya dengan jelas.
Jadi nggak ada yang baru nih Bu ya?
Bukan sesuatu yang baru.
Ini semua pendahulu kita sudah buat.
Kalau dalam perjalanan kita baru berinovasi.
Ini namanya creating mind kita jalan.
Harus. Pada saatnya pasti ada sesuatu yang pa.
Sesuatu yang baru.
Kadang-kadang kita.
Ya model kemarin.
Mas Agus gitu deh.
Karena dia dekat dengan masyarakat.
Langsung dia turun.
Dia diving gitu kan.
Ya.
Itu kan menunjukkan kedekatan.
Nah, kayak gitu.
Jadi dalam perjalanan nanti kita melakukan.
Bagaimana memerintah atau menjadi gubernur atau wakil gubernur.
Bisa jadi ada sesuatu yang creating mind kita jalan.
Mempercepat melayani masyarakat.
Menyelesaikan persoalan Jakarta.
Kita berada di masyarakat.
Kita involve dengan masyarakat.
Kita tahu needs-nya masyarakat.
Kita lakukan bersama-sama.
Saya tidak ingin berada di belakang meja.
Saya tidak ingin.
Saya berterima kasih kepada media.
Tetapi media jangan direkayasa untuk mengangkat.
Karena faktor-faktor untuk mengangkat seseorang.
Yang penting kita tahu benar di masyarakat.
Butuh apa enggak?
Media jadi social control buat kami.
Bukan kemudian mengangkat-angkat kita.
Bu, masa di sini masa masih sampah?
Orang buang sampah sembarangan.
Oke, di mana gitu.
Kalau perlu tiap hari ini media menyampaikan.
Bu Sylvi, Kemayoran belum beres.
Waktunya tuh Bu 24 jam untuk menerima keluhan masyarakat.
Kita punya tim. Harus cukup.
Dia bukan menampilkan.
Tapi media menyampaikan.
Bu Silvi, RPTRA ini tidak dipakai.
Bu Silvi, ini yang pojok asinya tidak jalan.
Bu Sylvie, ini jumantiknya masih ada.
Sampaikan itu yang diperlukan untuk penanganan kita langsung.
Masyarakat bisa kirim ke kita.
Kita punya nanti sistemnya.
Dengan sistem IT yang bagus.
Anak-anak muda kan dengan startup-startupnya itu kita siapkan gitu.
Kalau perlu ada rumah-rumah tua yang kita jadikan tempat kumpulnya anak-anak.
Kalau perlu dia nonton, kita produksi film yang bagus.
Kita bikin di tiap-tiap RT ada sanggar-sanggar hidup semua.
Jadi basisnya ini budaya.
Sehingga mereka lebih enjoy menikmati cara bekerja.
Bukan dengan kekerasan.
Bukan dengan harus marah-marah.
Tapi kita harus mendekat.
Tidak banyak bicara.
Bu Silvi atau Pok Silvi, terima kasih atas waktunya di CNN.
Terima kasih kesempatan.